Seperti biasanya, hari ini kita akan membawa Anda untuk keliling dunia melihat keragaman.
Bulan suci Ramadan di berbagai negara. Dan kali ini kita akan ke Swiss. Saat ini telah bergabung
Bersama kami, Akmal, warga negara Indonesia yang berada di Swiss. Halo Akmal, selamat pagi.
Waktu Indonesia. Akmal sudah sahur belum di sana? Halo, iya. Kebetulan saya barusan
Selesai buka puasa bersama di sini. Oke, Mas Akmal mungkin bisa dijelaskan kalau perbedaan waktunya.
Itu berapa lama sih di sana, sedang jam berapa? Dan kalau misalkan dengan perbedaan yang ada di Indonesia.
Dengan di Swiss, tantangan paling berat menurut Mas Akmal ketika menjalankan ibadah puasa itu seperti
Apa? Kalau menurut saya.
hai kalau menurut saya sekarang ini pukul dua puluh tiga dua belas ini malam ya untuk jalan puasa di sini bisa dijalankan
12 ini malam ya. Untuk tantangan sih.
Kalau menurut saya sih.
Tantangannya ya karena orang-orang di sini jarang, karena
Islam sendiri itu.
Jadi benar-benar minoritas ya.

jarang ada yang puasa jadi bener bener
Nah, suhunya bagaimana?
minoritas ya itulah

oke itu yang menjadi tantangannya inne
Celcius di sini. Wow.
Cukup dingin ya, oke oke.
Kalau perbedaan, bukan perbedaan waktu ya, waktu selama berpuasa di sana berapa lama?
Kalau di Indonesia kan kurang lebih 13 jam.
Saat ini masuk di musim semi, jadi puasa di sini kurang lebih 14 jam di sini.
empat belas jam nggak terlalu jauh
Nggak terlalu jauh ya, cuma beda sekitar 1 jam saja.
Mas Akmal, tadi kan Mas Akmal bilang baru pulang dari buka puasa bersama ya di sana.
Bisa diceritakan nggak seperti apa sih suasana buka puasa bersama di sana?
Dan tadi buka puasanya dengan siapa saja tuh, Mas?
Tadi kebetulan buka puasanya bersama di apa itu teman-teman dari organisasi Muslim yang ada di Swiss.
Nah, seperti yang ada di gambar yang ditayangkan.
Jadi tidak cuma WNI aja, banyak umat muslim lainnya dari berbagai negara.
Kebetulan tadi di depan saya itu ada orang Turki kebetulan.
Yang sudah bermukim di Swiss.
Oke, menarik. Mas, kalau dilihat kan tadi makanannya juga banyak tuh.
Makanannya apa sih biasanya untuk buka puasa di sana?
Apa ada makanan khusus dari Swiss?
Atau tadi teman-teman komunitas muslim dari seluruh dunia bawa makanannya masing-masing untuk dinikmati bareng di sana?
Kebetulan bawa banyak makanan dari negara mereka masing-masing.
Jadi ada makanan dari Maroko, terus makanan dari Turki, kebanyakan dari Turki.
Oke, kalau misalkan tadi kan memang banyak sekali beragam makanan karena memang dibawa dari setiap orang ya yang datang ke sana.
Tapi saya penasaran Mas Akmal kalau misalkan sedang buka puasa sendiri di rumah atau di kediamannya,
Itu biasanya bukanya dengan makanan apa ya, Mas?
Kalau di berbagai negara lain kan kadang-kadang ada yang khusus makanannya.
Atau mungkin Mas Akmal masak sendiri masakan Indonesia biasanya dengan apa Mas bukanya?
Tadi kebetulan.

Apalagi kalau hasil masak sendiri, begitu makannya pasti lebih nafsu.
Tapi Mas Akmal, kalau saya tanya sebenarnya apa sih yang dikangenin begitu dari suasana dan juga ibadah?
Selama Ramadan di Indonesia dibandingkan dengan di Swiss.
Sebenarnya kalau menurut saya itu suasana Ramadannya aja sih.
Jadi kayak di Indonesia kan banyak ya orang bagi-bagi takjil.
Atau misalnya rame-rame ke masjid, itu saya kangennya di sini tuh.
Di suasana Ramadan yang di Indonesia yang seperti itu.
Baik, berbicara tentang masjid, Mas Akmal.
Memang di Swiss sendiri kan sebenarnya adalah negara dengan mayoritas penduduknya itu non-muslim ya.
Tapi kalau misalkan di tempat Mas Akmal sendiri, ada nggak sih masjid di dekat-dekat sana?
Dan ada atau tidak kegiatan yang dilakukan selama bulan Ramadan ini?
Ada di kebetulan di dekat apartemen saya ada masjid.
Mereka ada sholat taraweh juga.
Terus di tengah kota itu, tepatnya di daerah namanya di Kaserne ya, di Basel sini.
Itu ada mereka suka menyediakan buka puasa bersama.
Oke, banyak kegiatannya berarti.
Tapi Mas Akmal, ini kan kita sudah memasuki kurang lebih akhir seminggu terakhir di bulan Ramadan.
Salah satu kewajiban umat muslim adalah juga membayar zakat fitrah.
Kalau di Indonesia kan memang dihitung dari harga beras begitu.
Karena masyarakat di sini banyak yang makan beras.
Kalau di sana, apa perbedaannya pembayaran zakat fitrah di Swiss dengan di Indonesia?
Kalau di sini sepengetahuan saya itu.
Zakatnya dalam bentuk uang sebesar 25 Swiss franc kalau tidak salah.
Hmm, baik, jadi memang disesuaikan kembali ya Mas Akmal di sana.
Nah, Mas Akmal, kalau misalkan di Swiss ini bagaimana sih cara merayakan Lebarannya?
Apakah nanti masyarakat di sana atau WNI yang ada di Swiss atau Mas Akmal sendiri
Akan bikin ketupat atau beli baju baru nggak Mas nanti?
Saya tidak.
Tahun lalu kan saya sudah pernah lebaran di sini, di Masjid Turki ya, di sini.
Itu jadi kayak setelah Lebaran itu, setelah salam-salaman ya itu disediakan manisan-manisan ala Turki.
Atau mungkin bisa disebut dengan Turkish Delight. Sama yang kedua ada teh khas Turki.
Itu disajikan setelah sholat Id.
Oke, tapi yang cukup menarik adalah di sana kan Mas Akmal ini atau masyarakat Muslim di sana kan bukan mayoritas.
Pada saat hari H Lebaran ketika memang jatuhnya di hari kerja.
Apakah tetap berangkat ke kampus begitu untuk belajar atau memang dapat dispensasi karena memang merayakan hari raya?
Jadi kelas itu ada dua, ada yang
Formatnya seminar atau formatnya kuliah biasa.
Kalau formatnya kuliah biasa itu kebetulan seringnya itu tidak ada absen. Jadi benar-benar.

Pean.
Bolos atau tidak ya.
Itu terserah masing-masing.
Sendiri. Tapi kalau ada format.
Kuliahnya itu seminar.
Yang di mana itu wajib masuk, ya udah.
Mau nggak mau, mau nggak mau.
Kebetulan saya tahun lalu.
Juga begitu karena format.
Kuliah saya seminar.
Sholat idnya jam berapa.
Sedangkan setelah sholat Id saya harus cepat-cepat.
Pulang ke rumah.
Terus saya berangkat lagi untuk kelas.
Seperti itu di sini.
Jadi tidak ada tuh ya yang namanya tanggal merah seperti di sini.
Cuti bersama itu tidak ada.
Tapi Mas Akmal terakhir, kalau
Misalkan kegiatan-kegiatan yang
Diselenggarakan oleh KBRI yang ada.
Di Swiss, apakah ada selama
Bulan Ramadan ini mungkin ketika sahur atau
Berbuka seperti itu?
Kalau sepengetahuan saya untuk
Terawih tadi sempat ada.
Footage saya tadi muncul di
TV itu sebenarnya bukan di KBRI.
Tapi di PTRI di Jenewa.
Mungkin kalau nggak tahu artinya itu adalah.
Perutusan Tetap Republik Indonesia.
Itu mereka tiap hari ada sholat taraweh.
Ada buka bersama.
KBRI sendiri minggu depan.
Sholat Id dan kebetulan di Swiss.
Sudah ditetapkan untuk.
Idul Fitrinya di hari Jumat.
Duluan ya, kalau di sini kita nanti.
Masih lihat hilal dulu seperti apa. Apakah
Hari Jumat ataupun hari Sabtu. Terima kasih.
Kalau begitu Mas Akmal, semoga lancar-lancar.
Puasanya di sana dan salam untuk warga negara.
Indonesia yang ada di sana ya.